Beberapa petinggi partai juga sudah menyampaikan, Mas Budi Djiwandono sebagai juru bicara juga sudah menyampaikan.
Kemudian Waketum Mbak Habibur Rahman juga sudah menyampaikan bahwa memang benar Pak Sandiaga Uno sudah sempat menghadap Pak Prabowo sebagai Ketua Dewan Pembina dan sebagai Ketua Umum.
Dan memang betul juga Pak Prabowo sudah mengumpulkan kami-kami, para pengurus partai, dan kemudian menjelaskan hasil pertemuan beliau berdua.
Yang salah satu poinnya adalah ya, sebagai kader Partai Gerindra, tercatat sampai hari ini Pak Sandiaga tetap tunduk, patuh, dan loyal kepada keputusan Ketua Dewan Pembina.
Keputusan Ketua Umum dan keputusan Partai Gerindra.